Sebanyak 9 pelajar dari SMK 1 Cisarua tersesat di Lembah Tengkorak saat mengikuti kegiatan pramuka pada Minggu.
Beruntung tim gabungan berhasil menemukan 9 pelajar yang sedang mencari jalan dalam kondisi selamat pada Senin siang.
Namun sejumlah siswa mendapatkan penanganan medis karena dalam kondisi lemah.
Para siswa yang telah ditemukan akhirnya diserahkan kembali kepada orang tua masing-masing.
Diketahui hutan Lembah Tengkorak merupakan hutan belantara di perbatasan antara Kabupaten Bandung Barat dengan Kabupaten Bandung.
Dan hutan tersebut jarang dijamah warga.